Iya Pak, ada yang bisa saya lakukan?
Coba kamu cari tahu ada kejadian apa di rumahnya Elsa.
Tadi saya sempat melihat Pak Surya.
Mukanya sedikit panik.
Mungkin ada sesuatu yang terjadi.
Baik, Pak. Akan segera saya kabari.
Oke, makasih Jar.
Untuk mengambil hasil general check up.
Mumpung papa nggak ada.
Aku khawatir sekali ya Allah.
Bagaimana dengan hasil tes dan semua labnya?
Terpaksa aku harus mengambil hasil tesnya sendiri.
Karena aku juga gak mau kalau hasilnya buruk, papa nanti pasti akan kepikiran.
Dan aku gak mau membebani ke keluarga aku sendiri.
Apalagi Papa memiliki riwayat penyakit jantung.
Aku gak mau.
Mau papa sampai drop karena semua ini.
Kamu udah cerita belum ke mama soal Abimana?
Kalau kamu kenal sama dia.
Ya mungkin aja mama pernah ketemu kali, Mas.
Kamu deskripsikan saya dulu orangnya seperti apa?
Oke. Galak, nyebelin, gengsian, dingin, cuek.
Masih dingin tapi udah mulai lumayan.
Saya orangnya sangat tertutup dia.
Banyak orang nggak tahu siapa saya kan.
Saya orangnya seperti apa.
Bimana itu persis sama saya.
bahkan dari tempat yang lainnya
Ataupun keluarga saya nggak ada yang tahu tentang Abimana.
Roy pun juga nggak tahu.
Saya pun juga nggak tahu keluarganya gimana.
Makanya saya cukup kaget kalau ternyata Abimana itu kakaknya si Sienna.
Jadi saya minta sama kamu untuk dirahasiakan dulu ya.
Dari siapa pun ya.
Ya insya Allah, Mas.
Aku akan jaga rahasia ini.
Saya cuma gak mau mama cemas soalnya.
Takutnya kalau mama tahu nanti trigger lagi kan.
Karena kalau memang dugaan saya benar Abimana di belakang ini.
Ya mau gak mau.
Apalagi sekarang dia lagi dekat sama Elsa.
Ya, saya cuma berpikir.
Mungkin Elsa digunakan Abimana sebagai pintu masuk.
Untuk balas dendam ke saya.
Ibu menderita penyakit hepatitis toksis.
Kena penyakit itu.
Hasil dari rekam medis yang dilakukan.
Dikarenakan ada zat yang beracun masuk ke dalam tubuh ibu.
Jadi bisa menyebabkan peradangan di dalam hati.
Gimana maksudnya, dok?
Zat yang beracun itu yang menyebabkan hepatitis toksis dikarenakan obat-obatan.
Makanya ibu harus mengonsumsi.
Obat sesuai dengan resep dokter.
Jangan mengonsumsi obat-obatan sembarangan.
Dok, apa penyakit ini berbahaya?
Itu bisa menyebabkan kanker.
Aduh, ini aku telepon mama kok gak diangkat ya?
Padahal kan banyak yang mau jenguk mama.
Yang bisa menyebabkan kanker.
Kenapa Engkau malah menguji hamba dengan penyakit ini?
Ujian atau hukumanmu kah yang saat ini Engkau berikan?
Ampuni hamba ya Allah.
Jangan pisahkan hamba dengan anak cucu hamba.
Izinkan hamba untuk selalu bersama mereka lebih lama lagi, ya Allah.
Des, ini ditutup untuk umum.
Iya, katanya permintaannya kayak gitu.
Soalnya biar lebih privat dan gak ada pengunjung lain.
Tapi nutup sih, bahkan lebih dari omset kita sehari.
Dilihat dari orang yang datang dan pesanan mereka.
Ya iya dong, ini kan perusahaan besar.
Iya, rame banget.
Iya dong Pak, keren loh ini.
Semoga ke depannya kita dapat banyak event kayak gini ya, Pak.
Cafe kita jadi kelihatan lain ya.
Betul banget, Pak.
Orang-orang yang makan juga kayaknya senang banget sama makanan kita.
Makanan kita kan enak-enak.
Semoga abis ini mereka juga promosiin kita ke orang-orang ya, Pak.
Kita harus siap juga kalau gitu.
Senang lihat begini rame.
Sambil menikmati sajian yang dihidangkan ini,
Bapak Stefan Milano selaku CEO.
Selamat siang para hadirin semua.
Saya mengucapkan terima kasih.
Kepada Anda sekalian yang telah hadir di sini.
dalam kesempatan ini
Dalam kesempatan ini,
Saya ingin mengajak kita semua bekerja sama.
Memaksimalkan kapasitas masing-masing.
Mencurahkan hati dan pikiran dan tenaga.
Supaya branch Molucca yang akan kita launching.
Bisa meledak di pasaran.
Karena suksesnya sebuah produk.
Adalah bergantung pada dedikasi.
Yang ada orang-orang di belakangnya.
Atas kerja kerasnya untuk Molucca.
Udah siap-siap mau pulang?
Iya Pak, jadwal ngajar saya juga udah selesai.
Tapi saya mau jenguk mama saya.
Mama saya lagi sakit soalnya. Oh.
Kalau begitu salam buat mamanya.
Terima kasih banyak ya, Pak, ya.
Mari, Bu Andin.
Kebetulan saya masih ada kelas untuk mata kuliah saya.
Mah, Rena udah sampai rumah belum?
Belum sih, paling sebentar lagi nyampe.
Nah, itu dia, waalaikumsalam.
Sini, sini, sini anak cantik nih.
Salim dong. Duduk sini sebelah Oma.
Oma lagi teleponan sama siapa?
Tuh, denger gak?
Mama, aku udah pulang.
Mah, suruh Rena langsung bersih-bersih ya, langsung mandi ya.
Pinter emang anak kamu. Terus gimana?
Gini mah, aku mau bilang ke mama.
Mama jangan langsung ke rumah Mama Sarah ya, tunggu dulu ya.
Aku juga nggak tahu soalnya kondisi mama kayak gimana sekarang.
Dari tadi aku telepon tapi nggak aktif.
Makanya aku juga khawatir ini. Aku mau coba telepon lagi.
Ya, mama juga jadi cemas nih.
Udah kalau gitu mama ikut ya, mama nyusul kamu ya.
Nanti biarin Rena di rumah dulu deh sama Mirna.
Nanti kalau sudah memungkinkan mungkin bisa nyusul Rena sama Mirna. Ya.
Pokoknya nanti aku ke sana dulu, nanti mama tinggal nyusul ya.
Ya, oke. Yaudah, Mama siap-siap dulu ya. Oke.
Yaudah Andin, assalamualaikum.
Saya mau nyusul Andin ke tempat Mama Sarah.
Gini ya sayangnya, nanti dulu ya, karena kan Mama lagi memastikan dulu kondisinya Oma Sarah.
Nanti kalau sudah bisa dipastikan.
Rena boleh nyusul, nanti Rena nyusul sama Suster Mirna.
Lagi pulang kan Rena juga baru pulang sekolah, belum bersih bersih.
Terus belum makan siang ya.
Karena Oma ke sana mau nemenin Mama. Mama cemas banget, kasihan.
Udah deh. Gitu dong. Ya. Ya, kita bersih-bersih dulu.
Mama juga mau siap-siap dulu ya.
Ya, sama-sama, Bu.
Enggak, kebetulan saya yang punya cafe ini.
Makanannya enak sekali loh, Pak Surya. Saya sampai nggak bisa berhenti.
Abimana bagian dari Moluka juga?
Enggak. Kebetulan saya kenal dengan CEO-nya Pak Stefan yang tadi memberikan kata.
Oh, yang sambutan tadi ya.

Kebetulan saya jadi tahu nih sekarang ternyata Pak Surya yang mempunyai kafe.
Iya. Itulah. Maaf.
nah gitu lah
Gimana keadaan Bu Sarah sekarang? Apa sudah membaik?
Belum ada perkembangan yang signifikan sih. Perubahannya masih minim.
Ya, mungkin pelan-pelan kali.
Mungkin kita perlu cari rumah sakit.
Enggak, usah, enggak usah.
Terima kasih Pak Bimana sudah peduli sama.
Istri saya, tapi nggak usah lah.
Nanti saya aja yang ngajak istri saya ke rumah sakit.
Tapi sampai sekarang memang belum mau istri saya ke rumah sakit.
Tapi pelan-pelan lah.
Saya jadi kepikiran sama istri saya.
Saya telepon bentar ya.
Entah sudah berapa lama aku tinggal bersama suami dan anak-anak.
Yang penuh kenangan.
Dan penuh cinta.
Kaki aku merasa sangat berat.
Berat sekali untuk melangkah, ya Allah.
Kok diangkat-angkat sih, Ma?
Mama jalan-jalan keluar lagi kayak kemarin.
Kalau kemarin ada Andin di rumah.
Kalau sekarang mama lagi sendirian.
Masa keluar sendirian?
Kemarin ada Jessica yang lihat mama pingsan.
Terus nganterin mama ke rumah.
Aduh, Ma, jangan bikin khawatir dong, Ma.
Jangan sampai kamu jalan keluar sendirian, mah.
Kalau ada apa-apa gimana?
enggak enggak enggak
Kamu pasti di rumah.
Kamu lagi tidur.
Aku coba telepon lagi deh.
Gak diangkat juga.
Aku mending pulang aja deh.
Dari tadi dia kayak sibuk berusaha nelfon Bu Sarah. Tapi nggak bisa. Kalau pas udah kelihatannya panik ya. Atau ada apa-apa dengan
Bu Sarah. Ya jadi gitu, Mir.
Saya tuh khawatir sekali gitu loh.
Tuh gak bisa dihubungin sama saya.
Gak bisa dihubungin juga sama Andin.
Tante Sarah mudah mudahan gak kenapa napa ya bu bos ya.
Udah kalau gitu saya ini ya.
Oke, saya siap pergi.
Bu? Ya, saya mau ke rumahnya Pak Surya.
Karena dari tadi Bu Sarah ditelepon.
Semoga Bu Sarah keadaannya baik baik aja ya, Bu.
Itu Bu Rosa kok panik begitu ya?
Yaudah kalau gitu saya titip rumah ya.
Kali ini mukanya kelihatan panik banget.
Gue jadi penasaran.
Mudah-mudahan Tante Sarah kagak kenapa-napa dah.
Ternyata aku belum siap menerima kenyataan ini.
Aku belum siap menerima kenyataan kalau ternyata aku tidak baik-baik aja.
Aku hancur.
Aku ingin sekali melihat Elsa menemukan pasangannya lagi.
Dan bisa hidup bahagia dengan keluarga barunya.
Melihat anak-anaknya kelak.
Mama juga ingin sekali melihat Elsa berdamai dengan Andi.
Ingin melihat Elsa melahirkan anak-anaknya.
Mama ingin bisa kumpul bersama cucu-cucu mama.
Sampai mereka dewasa.
Mama ingin melihat mereka.
Mama ingin melihat cicit-cicit mama dari anak-anak Andin.
Ini handphone mama dari tadi nggak bisa dihubungin.
Ya Allah, walaupun handphone mama gak aktif.
Semoga gak terjadi apa apa sama mama.
Dan semoga mama baik baik aja.
Kertas apa itu?
Pakaiannya banyak yang gak ada.
Mama beneran pergi.
Kok mama gak ada?
Kenapa sih, Pak?
Ini mama pergi ke mana ini?
Kita cari sama-sama ya.
Papa nggak tahu alasannya apa mama pergi.
Papa nggak tahu salah papa.
Papa gak salah apa-apa kok, Pa.
Kemarin pas aku nemenin mama.
Aku sempat ngajakin mama untuk general check up.
Mama kemarin check up.
Bukannya aku gak mau bilang, Pak.
Tapi mama mintanya seperti itu.
Mama mau check up, tapi tolong jangan kasih tahu ke siapa-siapa.
Harusnya kamu bilang sama papa jangan sampai begini, Nak.
Aku takutnya mama pergi karena mungkin mama udah tahu hasilnya.
Terus dia nggak mau bikin papa khawatir.

tidak hubungiwa sama papa
Terima kasih untuk segalanya.
Aku gak pergi ninggalin kamu, Pak.
Mama cuma butuh waktu untuk menerima semua ini.
Sampai aku bisa berdamai dengan keadaan.
Mama mengidap kanker.
Mama gak mau Papa, Andin, dan Elsa jadi mencemaskan Mama berlebihan.
Iya, Pak, ada yang bisa saya lakukan?
Coba kamu cari tahu ada kejadian apa di rumahnya Elsa.
Tadi saya sempat melihat Pak Surya.
Mukanya sedikit panik.
Mungkin ada sesuatu yang terjadi.
Baik, Pak. Akan segera saya kabari.
Oke, makasih, Jar.
Perlu nggak ya saya kasih tahu Elsa?
Bagaimanapun dia harus tahu keadaan papanya seperti apa sekarang.
Tapi kalau saya kasih tahu Elsa.
Dia mungkin akan ikut panik.
Jadi nggak fokus dengan pekerjaannya.
Gimana katanya udah bisa nyusul Oma Sarah?
Belum.
Oma Rosa belum kasih kabar.
Mama Andin juga belum kasih kabar.
Jadi sabar ya.
Tapi nunggunya udah lama banget.
Bareng sama adik Askara.
Jadi siapa tahu.
Terus pas bangun udah dapat kabar dari Oma.
Oke, kamu duluan ke kamar.
Ncus mau ngambil sesuatu dulu.
Ini kok lama banget ya gak ngasih kabar.
Jadi ikutan khawatir.
Tante Sarah kenapa ya?
Mudah-mudahan baik baik aja.
Nunggu emang bikin senewan sih.
Mau ditinggal tidur.
Punya tugas jagain Rena sama Askara.
Sama jagain handphone deh.
Kalau ada kabar.